Tim nasional sepak bola Indonesia mengawali laga Piala AFF 2022 dengan hasil mengembirakan.
Witan Sulaiman dan kawan-kawan berhasil meraih kemenangan 2-1 atas Kamboja pada laga grup A.
Yang berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jumat sore.
Pada laga ini anak asuh Sintayong mampu mencetak 2 gol lewat kaki Egy Maulana Fikri pada menit ke-7.
Dan Witan Sulaiman pada menit ke-30.
Sementara satu-satunya gol Kamboja dicetak oleh Saret Kria pada menit 15.
Dengan kemenangan ini pasukan Garuda telah mengumpulkan 3 poin pertama mereka di grup A.